Mencari ide untuk menghibur anak yang tidak mengandalkan gadget ataupun makanan ya, karena
Lagi bulan Ramadan seperti ini memang gampang-gampang susah. Kemarin saya teringat akan
Mainan klasik, yaitu adonan mainan warna-warni seperti ini yang dulu seneng banget saya mainin.
Bedanya, dulu saya beli di toko mainan, kalau sekarang saya buat sendiri loh untuk anak saya.
Harganya murah dan juga memakan waktu hanya sebentar saja. Mau tahu kayak apa? Kita lihat bareng-bareng.
Tentu banyak di antara Anda yang sudah kenal dengan mainan yang satu ini. Kenyal dan berwarna.
Warni. Play-Doh memang merupakan mainan klasik yang populer dan telah mendunia sejak 60 tahun.
Yang lalu. Namun siapa sangka, membuatnya sendiri di rumah ternyata sangat mudah. Yang pertama, siapkan
Adonan kering terlebih dahulu berupa campuran tepung terigu dan maizena dengan takaran masing-masing.

Adonan kering. Aduk perlahan.
Untuk menguli Play-Doh hingga merata dan lembut.
Play-Doh warna-warni pun siap dimainkan.
Bermain Play-Doh memiliki banyak manfaat bagi anak.
Di antaranya melatih kemampuan motorik halus,
Meningkatkan kreativitas dan imajinasi.
Sekaligus melatih kemampuan matematika dan sains.
Melalui berbagai eksperimen dengan Play-Doh.
Para orang tua juga dapat bermain bersama anak tanpa perlu mengandalkan gawai.
Jangan lupa, selesai bermain.
Masukkan Play-Doh ke dalam kantong kedap udara.
Dan masukkan ke dalam kulkas agar lebih awet.
Tingkat keawetannya dapat bertahan hingga 3 bulan.
Namun jangan lupa untuk selalu awasi anak Anda ketika bermain.
Anissa Pagi, Jakarta.